Sebelumnya lolosnya Joko Chandra dari jerat aparat penegak hukum Indonesia.
Menandakan lemahnya sinergi antara lembaga hukum di Indonesia.
Dalam upaya melacak keberadaan koruptor kelas kakap tersebut.
Untuk itu kelompok Cipayung Plus yang terdiri dari beberapa ikatan mahasiswa lintas agama
Meminta Kapolri mengusut dengan serius kasus bebasnya Joko Chandra.
Mudahnya koruptor lalu lalang di Indonesia menjadi tamparan keras bagi aparat penegak hukum.
Dan itu juga mengindikasikan bahwa kinerja aparat penegak hukum masih kurang maksimal.
Kepolisian Negara Republik Indonesia, Polri, menjadi salah satu lembaga yang disorot oleh publik.
Terkait kejadian ini, apalagi terlibatnya oknum internal Polri.
Yang memuluskan jalan Joko Chandra untuk dapat bebas.
Meminta Kapolri dan Kabareskrim untuk menuntaskan.
Aktor apa pun yang terlibat dalam kasus Djoko Tjandra ini.
Yang kedua, meminta Kapolri dan Kabareskrim untuk bekerja sama dengan KPK.
Jika ada dugaan-dugaan terkait dengan tindak pidana korupsi.
Yang berkaitan dengan kasus Joko Chandra.
Saya kira dua poin penting itu yang kami garis bawahi untuk setidaknya ini memberikan.
Kita mewakili elemen masyarakat, khususnya mahasiswa.
Kepada kepolisian dan khususnya Kabareskrim untuk membuat kasus ini berjalan secara transparan.
Akuntabel, dan ini yang diinginkan oleh publik.